Jahat mama tirinya. Orangnya aja gue nggak tahu kayak gimana. Susah juga ya. Wah, ada yang dikejar sama polisi tuh. Permisi, Bu. Permisi, Pak. Permisi. Permisi, Bu. Pak. Bang, bang, bang, bang, bang. Kita bisa bicara dengan baik-baik.
Eh, lo mau apa sama gua? Hah?
Gini bang, tadi abang dikejar sama polisi ya?
Eh, lu nggak usah ikut campur urusan gua ya.
Lagi mau jadi pahlawan lu sama gua ya.
Terima kasih ya, Dek.
Ade sudah membantu menangkap penjamret ini.
Sama sama.
Oh iya, nama dia siapa?
Masih sekolah apa kuliah?
Masih SMA, Pak.
Hebat kamu ya, masih SMA sudah bisa menangkap penjahat ini.
Kalau lulus nanti, kamu bisa masuk di Akademi Kepolisian.
Karena pemuda seperti Anda sangat dibutuhkan di kepolisian ini.
Insya Allah, Pak.
Saya merasa tersanjung banget, Pak, dikasih tawaran kayak gitu.
Jangan membahayakan diri kamu sendiri.
Pak, kalau boleh saya tahu dia ngelakuin kejahatan apa ya, Pak?
Dia sudah lama menjadi target kami.
Korbannya adalah ibu-ibu dan orang tua yang lemah.
Kasian banget ya ibu-ibu itu ya.
Ya udah Pak, kalau gitu saya pamit ya Pak ya.
Semoga tugasnya lancar ya, Pak ya.
Amin. Sama-sama, Dek.
Gue yakin banget, Yan. Ini kerjaan orang dalam.
Segitu yakinnya lo, Kal?
Motornya Boy tiba-tiba remnya blong gara-gara tali olinya bocor.
Terus Raya tahu kalau Mondi balapan.
Kalau bukan orang dalam.
Ya nggak mungkin lah sampai tahu bahayanya Raya tahu kalau Mondi balapan.
Dan Boy, motornya Boy kan tadinya baik-baik aja. Kondisinya bagus malah.
Oh, jadi maksud lu pelakunya anak Haji Motor Club juga?
Ya makanya kita harus lidikin masalah ini.
Sekarang kita bagi tugas.
Gue ke rumah Raya, gue mau cari tahu Raya siapa yang ngasih tahu Raya kalau mau di balapan.
Dan lo ke rumah Boy. Lo tanya kronologis perjalanan motornya Boy sebelum balapan.
Ceritanya kita main detektif-detektifan gitu kal.
Siap tuh gue tuh, keren.
Yan, ini gue serius gak main-main.
Iya, Pak Ketua, gue tahu lagi serius.
Ya gue biar kita makin semangat aja nyelidikinya.
Lagian lu jadi orang terlalu serius banget sih.
Eh, Yan, sekarang itu gue udah gak bisa main-main lagi.
Gue tuh sekarang ketua, Yan. Dan anak-anak sekarang udah jadi tanggung jawab gue.
Ntar juga lu ditanyain di akhirat soal kepemimpinan lo.
Eh, Yan, lu nakut-nakutin gua aja lu.
Udah deh, mending lo sekarang telepon Boy. Lo tanya sama Boy.
Ntar gue kelar dari Raya, lo kelar dari Boy, kita ketemu di base camp.
Tapi Kal, sebagai pemimpin yang baik.
Harus bisa bantu anak buahnya, Kal.
Nah, berhubung pulsa gue lagi.
Gak modal lo.
Eh boy, gue pengen ketemu lu nih. Pengen nanya-nanya soal kejadian motor lu kemarin waktu balapan.
Oh boleh, datang aja ke rumah. Gue juga baru nyampe nih.
Oke kalau gitu. Sekarang juga gua ke sana ya.
Eh, jangan lupa boy, siapin makanan makanan yang enak.
Iya, tenang aja.
Emang brother gua mantap. Wait for me.
Aman. Tinggal wait for me.
Dari tadi ya.
Ih, latihan kan bisa kapan-kapan lagi. Gini sayang, aku latihan itu harus 3 jam. Aku udah jadwalin seperti itu. Dan sekarang 2 jam aja belum.
Aku mesti konsisten, Devi. Aku minta maaf banget ya, kita jalannya kapan-kapan aja jadinya ya.
Ih, Chandra gimana sih?
Segitunya banget aku dicuekin.
Ya, seperti yang saya sudah ungkapkan tadi, Bu. Karena kebodohan saya, karena keegoisan saya, dan
Kehilafan saya itu karena saya merasa cinta saya yang begitu dalam terhadap Bu Devi dan saya.
Ingin sekali memiliki cinta Bu Devi. Dan itulah kenapa dibilang manusia bodoh. Chandra, ih. Ya,
Bu Devi, Mas Chandra, kalau emang kalian mau marah sama saya terima kok. Dan saya paham. Tapi
Sebelum itu tolong saya.
Dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya atas apa yang sudah saya lakukan selama ini.
Jadi kangen juga sama Pak Amir. Apa cintanya benar-benar tulus ya?
Jarang juga sih ada laki-laki kayak gitu. Selalu ada kapan pun, di saat dibutuhin, malah nggak dibutuhin.